Munculnya ribuan ubur-ubur di Pantai Tanjung Tembaga Probolinggo, Jawa Timur membuat warga berdatangan untuk melihat hewan tersebut.
Pelabuhan Tanjung Tembaga, Kota Probolinggo, ramai pengunjung di Minggu pagi.
Mereka ingin melihat ribuan ubur-ubur di perairan pantai utara Mayangan.
Mereka mengaku penasaran.
Pengunjung mengaku senang melihat ubur-ubur secara langsung.
Penyebabnya, fenomena ini hanya muncul setahun sekali pada pergantian musim hujan ke musim kemarau.
Menyesuaikan suhu tubuh. Pengunjung diimbau tidak mandi di laut dan memegang ubur-ubur secara langsung. Tanpa didampingi ahli, ubur-ubur diyakini bisa menyebabkan iritasi kulit. Irsa Priyongko, Probolinggo. Jenis ubur-ubur yang muncul di perairan pantai Tanjung Tembang, Probolinggo, Jawa Timur dikategorikan berbahaya. Bila terkena kulit bisa menyebabkan gatal-gatal dan pedih.
Dinas Kelautan dan Perikanan Kabupaten Probolinggo mengeluarkan himbauan agar pengunjung tidak memegang ubur-ubur secara langsung.
Jenis ubur-ubur yang muncul di permukaan laut pantai utara termasuk jenis Hydromedusae yang hidup secara berkelompok.
Jenis ubur-ubur ini berbahaya dan bisa menyebabkan penyakit kulit.
Karena itu Dinas Kelautan dan Perikanan melarang warga mandi dan memegang ubur-ubur secara langsung.
Tapi ya kalau yang kecil ini bahaya sekali. Iya, selain gatal ada yang bersifat racun.